Kementerian Pertanian menargetkan Indonesia swasembada bawang putih tahun 2020.
Target yang salah satunya dicapai melalui wajib tanam importir ini.
Mendapat dukungan penuh dari Komisi 4 DPR RI dan diyakini akan menyejahterakan petani bawang putih Indonesia.
Kementerian Pertanian menargetkan Indonesia swasembada bawang putih pada tahun 2025.
Pasalnya, Dirjen Hortikultura mencatat lebih dari 2 dekade terakhir, Indonesia tergantung dari impor.
Target ini bukannya tanpa perencanaan yang matang.
Kebutuhan bawang putih Indonesia hanya sebesar 570 ribu ton per tahun.
Bisa didapat dari lahan seluas 69 ribu hektare saja.
Padahal, potensi lahan yang bisa menjadi sentra bawang putih di Indonesia.
Mencapai 600 ribu hektare.
Tanam terakhir itu 2017 baru 1.900 hektar.
Sehingga impor, hampir semuanya impor itu dari situ.
Nah, kita sudah naik 2018 naik udah 11.000.
Tahun ini ngejar dua kali lipat, dua kali lipat.
Untuk swasembada itu perlu cuma 69.000 hektar.
Sedikit kita kejar, makanya ini potensi luar biasa.
Lahan ada, SDM ada, benih sudah cukup.
Tinggal gerak ini bareng-bareng.
Kementan tahun 2018 telah menanam sekitar 11.000 hektar.
Tahun ini rencananya akan menanam 20 hingga 30 ribu hektar.
Penanaman ditargetkan meningkat dua kali lipat tiap tahun.
Hingga mencapai swasembada bawang putih pada 2025.
Langkah ini mendapat dukungan penuh dari DPR Komisi 4.
Apalagi dalam catatan DPR RI.
Kebutuhan bawang putih Indonesia hari ini dipenuhi dengan cara impor.
Hingga 96% dari kebutuhan Indonesia.
Banyak sekali potensi daerah-daerah di Indonesia itu.
Dalam kerangka untuk mewujudkan bawang putih.
Itu sangat luas sekali.
Dan kami mendukung dari Dirjen Hortikultura.
Untuk berlari kencang agar target 2021 bisa terbuka.
Sementara itu, untuk mewujudkan wajib tanam,
Satgas Pangan sudah menindak sejumlah importir nakal.
Dan terus memberi pengawasan ke depan.
Ini kita terus melakukan pemantauan pengawasan.
Khususnya yang telah mendapat RIPH untuk pelaksanaan wajib tanam.
Kemudian dokumen-dokumennya juga kita cek lagi.
Secara fisik kita cek ke lapangan juga.
Apa yang cantumkan dokumen tersebut.
Mungkin ada kerjasama dengan petani untuk wajib tanam.
Dan realisasinya seperti apa.
Swasembada bawang putih.
Tahun 2021 didanai dari tiga sumber.
Yaitu APBN, wajib tanam importir, swadaya petani.